Dita, Dita, udah bawa hand sanitizer belum?
Rajin cuci tangan ya, Nak.
Jangan lupa pakai maskernya yang benar.
Satu lagi, jangan lupa jaga jarak.
Terima kasih ya, Bu. Semuanya udah Dito bawa kok.
Dito berangkat ya, Bu.
Pengalaman ini tentu menjadi pelajaran hidupku yang paling berharga.
Ibuku adalah malaikat penyelamatku.
Tak henti-henti ia melindungiku dengan segala nasihatnya.
Kini, meski ibu telah tiada, pesan ibu akan selalu kuingat.
Terima kasih, Bu. Dito akan selalu ingat pesan Ibu.